Fadjroel Rachman selaku juru bicara Presiden kembali mengeluarkan video.
Tentang perkembangan kesehatan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Melalui akun Twitternya Kamis siang.
Unggahan video yang berdurasi 1 menit 12 detik itu menyebutkan,
Kondisi Budi Karya semakin baik.
Budi Karya mengucapkan terima kasih kepada seluruh dokter, tenaga kesehatan, dan doa masyarakat.
Atas kondisinya sekarang.
Tidak hanya itu, Budi Karya juga menyatakan optimisme.
Bisa melawan COVID-19 yang sedang mewabah di Indonesia.
Bapak Presiden, terima kasih atas dukungannya untuk menyelesaikan konflik.
Saya juga merasakan bahwa Kemenkes, RSPAD, dan semua tim bekerja dengan baik.
Dan ini menjadi suatu semangat bagi kita semua.
Dan kita yakin apabila kita melakukannya dengan baik.
Insya Allah kita bisa menyelesaikan dengan kemenangan.
Untuk tim medis RSPAD, saya ucapkan terima kasih yang luar biasa.
Karena kerjanya luar biasa dengan tantangan yang luar biasa sekali.